Saudara, sejumlah bangunan runtuh dan jembatan bergoyang hebat.
Saat gempa bermagnitudo 7,2 mengguncang Taiwan pada Rabu pagi.
Gempa yang berpusat sekitar 18 km selatan kota Hualien.
Menyebabkan sejumlah bangunan bergoyang hebat.
Salah satu jembatan kuatnya gempa memaksa sejumlah pengendara motor dan mobil.
Mereka tampak berupaya menahan diri agar tidak terjatuh.
Gempa juga membuat panik penumpang di gerbong kereta.
Video amatir, saudara, juga merekam air kolam renang yang terguncang hebat.
Di sudut kota lain, gempa yang disebut-sebut terbesar melanda Taiwan.
Sejak 25 tahun terakhir ini juga membuat jembatan beton bergoyang-goyang. 哦天哪，看这是什么东西啦？
Akibat gempa bermagnitudo 7,2, sebuah bangunan 5 lantai di Hualien, Taiwan rusak berat. God.
Lantai pertama bangunan runtuh dan membuat bangunan miring.
Darurat Pusat Taiwan.
Dalam kondisi miring atau ambruk.
Dan anak yang terjebak di bangunan.
Di Kabupaten Hualien dan sedikitnya.
Gempa bumi bermagnitudo 7,8.
Di seluruh Taiwan dihentikan.
Dengan KBRI Tokyo dan Kantor Dagang Ekonomi Indonesia.
Taipei memastikan tidak ada warga negara Indonesia.
Namun KDEI di Taiwan.
Mewaspadai potensi gempa susulan.
Kemlu sudah melakukan koordinasi.
Dan juga dengan KBRI Tokyo.
Sejauh ini dari hasil koordinasi kita.
Tidak ada WNI yang menjadi korban.
Dari gempa bumi ini baik di Taiwan.
Dari dampak gempa di Taiwan.
Tony Tamsir, WNI yang berada di Taiwan.
Dan juga sebagai jurnalis Radio Taiwan Internasional.
Petang, Mas Tony.
Ya, selamat sore untuk
Bagaimana kabar WNI di sana?
Tengah berangkat bekerja pada pagi hari.
Kemudian untuk informasi berkenaan.
Belum dilaporkan adanya korban.
Yang terluka dari Indonesia.
Wilayah mana? Apakah di sana ada juga WNI? Baik.
Sedikit karena mayoritas.
Dan mereka kebanyakan tinggal di atas kapal.
Jarak Anda bermukim di mana saat ini? Jaraknya cukup jauh atau juga ikut merasakan dampak gempa yang terjadi tadi pagi?
Baik, untuk gempa tadi pagi, saya berada di lantai 9 di apartemen saya yang berada di kota New Taipei City.
Dan kota New Taipei City berada di sebelah utara Pulau Taiwan, sementara gempa terjadi di sebelah timur.
Kekuatan gempa yang terjadi dan juga dirasakan oleh saya adalah skala 5, di mana gantungan lampu sendiri bisa Anda lihat bergoyang, kemudian juga barang-barang juga terjatuh.
Hal ini juga bisa dilihat dari berbagai postingan teman-teman, para amatiran dan juga para postingan PMI dan juga keluh kesah mereka berkenaan dengan kondisi mereka yang menjadi masalah.
Karena mereka juga harus bekerja menjaga orang tua sembari memungut barang-barang yang jatuh.
Baik, Mas Tony, apa yang saat ini dilakukan oleh otoritas setempat? Apakah juga ada dilakukan pengungsian bagi warga yang menjadi korban?
Baik, untuk Taiwan sendiri memang setiap kali ada bencana, pihak pemerintah tentu akan segera menerjunkan satuan khususnya.
Namun kali ini untuk gempa yang berada di Hualien, boleh dikatakan gempanya skalanya cukup besar.
Namun untungnya bagian bangunan ataupun juga mungkin saja kerusakan ataupun juga bencana ini tidak sampai menyebabkan banyak orang yang terlibat ataupun juga menjadi korban di dalamnya.
Hingga saat ini berita ditayangkan, tercatat ada 7 korban yang tewas.
Kemudian ada 711 korban yang terluka parah dan juga ringan.
Dan ada dua bangunan di kawasan Hualien yang roboh.
Sementara satu bangunan lainnya di kawasan New Taipei, tepatnya di Zhonghe, itu yang roboh.
Jadi kurang lebih ada 3 bangunan yang roboh.
Sementara jumlah bangunan yang retak-retak ataupun juga yang miring dan lain sebagainya kurang lebih sekitar 90-an bangunan.
Baik, Mas Doni, sampai sore ini ada dirasa gempa susulan tidak?
Baik, gempa susulan dari pukul 7.58 pagi hari waktu Taiwan terus terjadi hingga sore sekitar pukul
Ataupun juga pukul 3 waktu Indonesia.
Baik, terima kasih Mas Tony Tamsir, WNI.